Dan membawa poci susu di kepalanya ke kota terdekat. Setelah menjual susu sepanjang hari, dia biasanya kembali ke rumah di malam hari.
Gita merawat sapi sapinya dengan baik.
Dia memberi makanan yang layak dan membuat mereka bersih.
Nenek mencintai Gita.
Tapi Gita selalu bermimpi di siang hari.
Dia akan bermimpi menjadi lebih kaya dan lebih kaya.
Lamunannya akan selalu membuat Geta dalam kesulitan.
Gita, sapi-sapi itu keluar dari kandang.
Mereka akan tersesat.
Kenapa kau tidak menjaga mereka?
Oh, maaf nenek, aku bermimpi.
Oh, aku tahu apa yang kau pikirkan.
Selalu bermimpi menjadi kaya.
Kau harus bekerja lebih keras untuk itu.
Bermimpi saja tidak akan membuatmu kaya.
Bermimpi di siang hari, kau akan mendapatkan ganjaran suatu hari nanti.
Tapi Gita tidak mau mendengarkan.
Mimpi siang harinya tidak pernah berhenti.
Ketika Gita hendak meninggalkan rumah untuk menjual susu.
Nenek memanggilnya ke dapur.
Hari ini kau tidak perlu pergi ke pasar untuk menjual susu.
Mengapa demikian, Nenek?
Ada upacara pernikahan besar di desa tetangga kita besok.
Keluarga Sarpan sedang merayakan pernikahan putrinya.
Semua orang-orang penting dari desa terdekat akan menghadiri pernikahan itu.
Apa kau mengerti?
Pernikahan itu pasti perayaan besar.
Semua orang kaya akan ada di sana.
Tapi nenek, mengapa kita tidak menjual susu?
Akankah keluarga Sarvans marah?
Tidak, anak kecilku yang manis.
Keluarga Sarpanch ingin koki mereka untuk memasak semua jenis makanan lezat.
Dia secara pribadi memintaku untuk mengirimi satu panci besar susu segar untuk persiapan.
Dia telah berjanji untuk membayar dua kali lipat dari apa yang kita hasilkan dalam satu hari di pasar.
Ini kesempatan bagus untuk mendapatkan lebih banyak uang dan juga rasa hormat dari desa-desa tetangga.
Uang lebih banyak?
Nenek, bisakah aku pergi ke pernikahan besok?
Aku akan memastikan semua orang tahu bahwa makanan itu dibuat dengan susu yang kami jual ke keluarga Sarpanch.
Dan Nyonya Sarpan akan memperkenalkanku kepada tamunya.
Aku akan memakai pakaian terbaikku dan berjalan dengan tegap.
Kita bekerja sangat keras.
Mereka harus menghormati kita.
Semua orang akan tahu namaku.
Jangan bermimpi terlalu jauh, sayangku.
Susu kita itu juga belum sampai ke desa.
Si juru masak bahkan belum mencium bau susu.
Dan kau sudah memimpikan betapa mereka akan menyukai makanannya.
Apa yang harus aku lakukan dengan gadis ini?
Maaf, Nenek, aku akan membawa susu ini ke desa.
Ini, ambil ini.
Ingat, tidak boleh ada satu tetes susu pun yang tumpah ke tanah.
Ini semua susu yang kita miliki untuk hari ini.
Dan jangan beristirahat kalau itu tidak perlu.
Aku telah berjanji pada keluarga Sarpans.
Jika susu tidak sampai tepat waktu, lupakan pembayarannya.
Kita juga tidak akan bisa menghadiri pernikahannya.
Akan sangat memalukan untuk menjumpai keluarga Sarpanch jika melanggar janji.
Jangan khawatir, Nenek, aku akan mengurus panci ini dan susunya.
Kau akan lihat, kita akan lebih kaya daripada keluarga Sarpan dalam waktu dekat.
Keluarga Sarpanch akan membeli susu hanya dari kita.
Aku tahu, aku tahu.
Jangan bermimpi terlalu jauh.
jangan bermimpi terlalu jauh
Sampai jumpa, Nenek.
Hati-hati di jalan.
Jalan desa penuh dengan batu batu kecil.
Gita menyukai aroma bunga dan buah segar.
Tapi dia benci berjalan.
Betapa indahnya jalan ini.
Ah, tapi batu batu kecil ini melukai kakiku.
Lupakan, aku akan segera membangun rumah besar di kota.
Aku tidak perlu berjalan terlalu jauh.
Aku akan menjadi kaya.
Orang kaya tidak berjalan.
Gita berjalan dan berjalan sambil bersenandung lagu favoritnya.
Oh, panci ini berat sekali.
Lupakan, aku akan membeli gerobak sapi untuk diriku sendiri.
Semua kerja keras akan dilakukan oleh sapi-sapi itu.
Dan aku hanya akan beristirahat.
Itulah yang dilakukan orang kaya.
Gita berjalan dan berjalan.
Dia semakin dekat dengan desa.
Beberapa mil lagi bagiku untuk menjadi kaya.
Oh, tapi bagaimana aku menggunakan uang lebih yang aku dapatkan hari ini?
Hmm, haruskah aku membeli banyak sapi?
Aku harus melakukan semua pemerahan dan kemudian membawanya ke pasar untuk dijual.
Begitu banyak pekerjaan.
Aku bisa membeli ayam, ya.
Dengan semua uang lebih, aku akan membeli banyak ayam.
Hmm, di mana aku akan memelihara begitu banyak ayam?
Aku harus membangun gubuk kecil.
Bagaimana aku melakukannya sendiri?
Hmm, oh, besok di pesta pernikahan aku akan meminta keluarga Sarpanch untuk membantuku membangun sebuah gubuk kecil.
Bagaimanapun, dia akan membeli susu dari sapi sapiku.
Dia pasti punya banyak pelayan.
Aku akan menyimpan semua ayam aku di gubuk.
Ayam akan memberi banyak telur.
Telur-telur itu akan menetas dan aku akan memiliki lebih banyak ayam.
Aku akan menjual ayam ayam itu dengan harga lebih tinggi.
Aku akan menghasilkan banyak uang dari ayam ayam itu.
Dengan begitu, aku akan membeli gerobak sapi.
Aku akan memuat semua telur, ayam, dan susu di gerobak, lalu pergi ke pasar untuk menjualnya.
Aku akan menghasilkan banyak uang dan memiliki pelayan dan juga pembantu.
Maka aku akan menjadi seorang wanita hebat, bahkan lebih hebat dari Nyonya Sarpan sendiri.
Banyak pria kaya kemudian ingin memintaku untuk menikah, tapi aku akan mengatakan tidak.
Saat Gita memimpikan mengatakan tidak kepada para pria, dia menggelengkan kepalanya dengan keras.
Dan tempat susu di atas kepalanya jatuh ke tanah dengan keras.
Tempat itu pecah menjadi potongan-potongan dan semua susunya sekarang berada di tanah.
Gita duduk di sana dan menangis.
Semua mimpinya, ayam-ayamnya, telur, gerobak sapi, sekarang seperti susu itu.
Aku tidak bisa pergi ke desa sekarang.
Aku tidak punya susu untuk dijual.
Aku juga tidak bisa pergi ke pernikahan besok.
Apa yang akan kukatakan pada nenek?
Sekarang kita hanya bisa mendengar satu suara.
Yaitu suara neneknya.
Jangan bermimpi terlalu jauh.